Anda pasti tahu peribahasa yang mengatakan akan ada 1001 jalan menuju Roma.
1001 alasan untuk saya bisa menemui Anda.
Dan sekarang dengan cara seperti itu efektif untuk saya bertemu sama Anda.
Ya walaupun pagi ini sangat hectic sekali ya buat saya ya.
Ini benar-benar ya. Udah keras kepala.
Terus dia gak ikhlas gitu nyelamatinnya, sampai ngungkit itu ke orang lain.
Beliau nggak akan pergi kalau belum bertemu dengan Bu Andin.
Apa perlu saya panggilkan satpam untuk mengusir beliau?
Kalau kamu ada di sini.
Mas.
Orang itu pasti gak akan berani untuk mendekati aku.
Pasti kamu akan hadapi mereka semua.
Berdiri di depan aku, Mas.
Jadi gimana, Bu? Mau Ibu temui atau usir saja?
Ini mereka mau kenalan dengan Naila.
Mereka adalah orang tua yang ingin mengadopsi Naila untuk jadi anak mereka.
Halo Naila sayang. Hai.
Temennya Naila.
Cantik banget sih seperti orangnya.
nailah nailah nailah
Ibu.
Dong.
nailah nailah nailah
Main yuk.
Kita cuma mau kenalan kok sama Naila.
Gak mau.
Aku
Oh ya.
nailah nailah nailah
Makasih ya tadi udah ngajakin saya makan.
Buat kebaikan Bapak juga.
Nanti kalau menjaga Catherine kan takutnya biar maksimal.
Makasih sekali lagi.
Kebetulan ada keluarga pasien di sini.
Hari ini Mbak Catherine sudah bisa dipindahkan ke ruang rawat inap ya, Pak.
Hari ini udah boleh pindah, dok?
Iya, betul, Pak.
Ya, itu artinya berarti Catherine semakin membaik ya kondisinya.
Oh ya, apa mengenai kecelakaan yang menimpa pasien sudah disampaikan detailnya, Pak?
Saat memberitahu harus pelan-pelan ya, Pak.
Karena kan pasien tidak bisa memperlihatkan reaksinya dengan tubuhnya.
Ya, pastinya kita akan sampaikan secara hati-hati.
Dan menunggu timing yang pas.
Baiklah kalau gitu, keluarganya sudah paham.
cat.

kacke kok kamu sudah minum te cacioaria

kacke semakin seperti perempuan latih latih selama melihat bhwannya
ya itu salah lagi
Benar-benar menjadi sosok lelaki yang menjadi panutan.
Sepertinya itu pujian yang paling pantas untuk seorang Pak Randy.
Kat, Yolanda ke sini lagi.
Buat jenguk kamu.
Doa terbaik saya untuk kesembuhan Ibu ya.
Kamu dipanggil ibu tuh.
Panggil Catherine aja kali ya.
Kayaknya Catherine juga lebih senang dipanggil Catherine aja.
Oh gitu ya.
Ya mungkin kurang pantas untuk dipanggil ibu-ibu kali ya.
Karena memang belum ibu-ibu.
Kebiasaan saya memang formal seperti ini.
Awal kenalan sama Yolanda ini.
Dia tuh seperti perempuan baja.
Dia bisa cair juga ya.
Bisa tertawa kayak gitu.
Ini sampai berapa kali ya Yolanda datang untuk jengukin aku?
Apa dia ke sini karena ingin menyelidiki mengenai kecelakaan itu?
Maksud Yolanda ke sini itu untuk.
Maksud saya untuk menyemangati kamu, Catherine.
Supaya kamu cepat pulih.
Biar kamu cepat sembuh.
Mungkin pertemuan kita sebelumnya kurang mengenakan.
Ya, saya tahu mungkin kamu pikirnya.
Kayak saya itu orangnya jutek, nggak ada senyum-senyumnya.
Saya minta maaf sebelumnya karena memang itu bawaan saya.
Dan ya, itulah yang harus saya lakukan karena tugas tanggung jawab saya di pekerjaan saya.
Ya, makanya mungkin sampai sekarang saya belum punya pacar.
Karena cowok-cowok pada takut untuk mendekati saya kali ya.
Pak, Bu, di sini juga ada anak seumuran dengan Naila. Apa mau lihat-lihat dulu?
Maaf, apakah kalian juga mau mengadopsi Naila?
Ibu Michelle ini dokter di rumah sakit yang merawat Naila sewaktu kecelakaan dulu.
Maaf Pak, Bu, karena saya sama istri saya yang duluan akan mengadopsi Naila.
Jadi gini Pak, sebenarnya sebelum kalau kita mau adopsi anak, kita harus dekat dulu.
Karena Naila ini udah dekat sama saya dan istri saya.
Istri saya sudah dipanggil ibu, saya juga dipanggil papa.
Jadi ini anak benar-benar istimewa buat kita.
Ya, ya anak pintar ya.
Saya permisi, Bu.
Saya tadi cukup kaget.
Sih. Seorang pengacara yang hebat.

Bilang sama sekretaris saya tentang kebaikan yang sudah Anda lakukan kepada saya.
Saya nggak salah dengar nih, Pak.
Anda pasti tahu peribahasa yang mengatakan akan ada 1001 jalan menuju Roma.
1001 alasan untuk saya bisa menemui Anda.
Dan sekarang dengan cara seperti itu efektif untuk saya bertemu sama Anda.
Ya walaupun pagi ini sangat hectic sekali ya buat saya ya.
Ini hari pertama dia sekolah.
Dan saya bertemu sama Elsa dan Nino.
Terus baru saya sampai kantor, saya ketemu sama Ricky.
Dan sekarang saya ketemu sama Anda.
Saya tidak salah dengar.
Anda kenal sama Ricky?
Ricky yang sangat terobsesi oleh Ibu Elsa.
Sebagai pengacaranya Elsa cuma hanya tahu kalau Ricky cuma terobsesi sama Elsa.
Saya bukan pengacaranya Ibu Elsa.
Saya adalah pengacaranya Pak Nino.
Jadi saya tidak tahu menahu tentang Ibu Elsa.
Lebih tepatnya hubungan.
sedikit pelik sekali
feb feb tahun besarchi
Kenapa?